Yang bener kalau kasih info.
Ibu mau telur?
Ya, ya. Tuh, tuh, tuh. Aduh, Pinter. Thank you.
Gemoy pinter. Aduh.
Udah jam segini kok belum pulang?
Ini Rena nungguin kalian buat makan malam bareng.
Masih lama nggak kira-kira pulangnya?
Kayaknya masih lama deh, Ma.
Ini soalnya tadi pas di jalan.
Tiba-tiba Andin tuh kepengen makan pecel ayam pinggir jalan, Ma.
Aku sih udah ngelarang tadi.
Aku masih trauma sama Andin yang.
Gara gara makan sembarangan itu loh.
Cuman Andinnya maksa.
Oh ya udah gak apa-apa.
Kamu temenin istri kamu ya.
Asalkan makanannya nggak memicu alergi Andin sih.
Ya udah silakan aja ya.
Daripada ngidam gak keturutan.
Papa sama mama lagi makan di luar.
Karena mama lagi pengen jajan.
Ngidam itu apa, Oma?
Perutnya mama kan lagi ada dede.
Lagi mau minta makan macem macem.
Betul kata Encus, Rena.
Jadi misal nih kalau dedeknya kepengen makan pecel ayam.
Nah, itu mama itu bisa kayak.
Rasanya tuh kepengen.
Makan juga tuh sama yang namanya pecel ayam.
Dan dedeknya harus diturutin buat makan pecel ayam.
Nanti pas dedeknya lahir.
Ngiler itu apa?
Itu kan waktu itu Ncus sudah pernah kasih tahu.
Kalian tuh ya.
Kepingin sesuatu yang.
Sekali dilakuin atau dimakan.
Dan itu karena proses apa ya, hormonal.
Ada benernya juga tadi Encu sama Miss Kiki.
Yang bener kalau kasih info.
Ibu mau telur?
Ini aku cemas beneran loh sama Elsa.
Aku telepon dari tadi gak diangkat-angkat.
Kamu tenang aja.
Elsa baik baik aja kok, udah.
Kamu tenang deh, gak usah cemas deh ya.
Siapa ya, Pak?
Maaf pak, malam-malam.
Aku cuma mau tanya aja, Pak.
Elsa benar di panti asuhan.
Ibu mau perkenalkan ya.
Bu Elsa ini yang nantinya akan membantu Ibu selama Bu Astri di rumah sakit.
Selamat datang, Bu Elsa.
Nah, biasanya sebelum makan itu harus apa?
Baca doa. Baca doa. Kalian masih ingat bacanya seperti apa? Masih. Nah, ayo kita belajar sama-sama.
Pinter semuanya. Nah, sekarang siapa yang mau makan? Mau pakai apa? Ada yang mau pakai telur?
Gila, gimana gue bisa makan tenang kalau kayak gini? Berisik banget.
Cindy, udah jangan turun dari situ, nanti kena beling. Biar ibu yang beresin ya.
Bu Elsa, boleh minta tolong untuk angkatin pecahan beling?
Bu. Kok saya sih? Yang mecahin dong yang harusnya beresin. Mereka yang harus tanggung jawab, anak-anak.
Kayak gini tuh harus belajar tanggung jawab, Bu. Biar mereka aja, biar dia aja yang beresin. Kamu.
Beresin ya. Ibu, mereka masih anak-anak. Kalau misalkan beresin pecahan beling itu sangat
Berisiko. Jadi saya minta tolong ya, Bu. Sial, bener-bener sial. Gue nggak pernah bayangin harus kerja kayak.
Ya udah saya yang beresin ya, Bu ya. Misi. Kamu mau pakai apa, Dek?
Bu Elsa kenapa? Kena beling ya?
Iya. Sebentar ya, Bu. Ibu, ini obatnya biar lukanya cepat kering. Oh ya Ibu, setelah ini Ibu bantu anak-anak.
Makan ya. Dan setelah itu nanti Ibu bantu anak-anak supaya tidur. Karena saya masih banyak kerjaan.
Gue makan aja belum, udah disuruh ini itu. Sial, Mbak Andin dan Aldebaran udah bikin gue bener-bener.
Tersiksa di sini. Kamu nggak percaya sama Elsa, makanya kamu ngecek ke sini. Elsa nggak ada di sini.
Benar kok, dia ke panti asuhan.
Nggak ada gunanya. Karena Elsa lagi menjalankan hukuman atas perbuatan yang dilakukan sama Andin. Untuk ke depannya, Papa harap kamu lebih bijak, ya. Jangan main usir-usir istri kayak gitu.
Papa masih menghormati papa kamu dan mama kamu.
Makanya papa nggak semarah itu sama kamu.
Di depan mereka.
Lain kali jangan usir-usir begitu.
Dia manusia, bukan binatang.
Mama mengerti sekali.
Elsa sudah banyak berbohong.
Dan bersalah sama kamu.
Elsa sangat mencintai kamu, Nino.
Dia melakukan hal seperti itu.
Dia minta kamu untuk temui dia di sana.
Di panti asuhan.
Kalau gitu aku permisi.
Mau diwarnain apa?
Mas Al, Mbak Andin.
Aku lagi mewarnain dibantu Encus sama Miss Kiki.
Waduh, bagus banget.
Eh, Mama punya sesuatu loh buat kamu.
Mas Al beli martabaknya.
Diborong satu gerobak.
Bareng gitu.
Hey, you guys home already? Was. Ya, hai. Eh, dapat apa ini? Martabak. Mirna, kamu bawa Rena bersih-bersih ya, Tidur ya. Oh, iya.
Martabaknya Kiki bawa ke dapur ya, Bu ya.
Dadah Mama, dadah Papa.
Tadi sebenarnya kalian ke mana sih?
Habis dari panti, Ma.
Jadi aku sama Andin memutuskan.
Untuk menghukum Elsa.
Kerja sosial di sana.
Bantu bantu di panti.
Sembari nunggu Ibu Astri keluar dari rumah sakit.
Wow. Terus Elsanya mau?
Bisa membuat Elsa jera ya.
Moga-moga hukumannya tepat ini ya.
Elsa sangat mencintai kamu, Nino.
Jadi kalau dia melakukan hal seperti itu,
Dia minta kamu untuk temui dia di sana.
Di panti asuhan.
Aku akan temuin kamu, Elsa.
Belum ada sehari.
Gue. Aku mau tahu, Bu.
gimana seminggu di sini
Berisik banget sih.